Survei Angkatan Kerja Nasional atau Sakernas mencatat pada 2000.
Satu dari lima penduduk Jakarta merupakan perantau.
Ya, Jakarta memang menjadi magnet bagi perantau untuk mengadu nasib.
Namun pandemi menjadi dilema.
Manakala pemerintah mengeluarkan larangan mudik.
Dan membuat para perantau harus menahan keinginan.
Untuk berlebaran di kampung halaman.
Adalah Dadi yang harus mengubur keinginannya berlebaran bersama keluarga di Jepara, Jawa Tengah.
Sejak pandemi melanda tahun lalu, pria 28 tahun ini belum pernah mudik.
Ia merantau ke Jakarta mengadu peruntungan.
Ia bekerja sebagai penjaga sebuah rumah indekos di kawasan Jakarta Selatan.
Dadi mengobati rindu pada sang ibu.
Doa ibunda selalu ia harapkan untuk melancarkan perjalanannya mencari nafkah di ibu kota.
Tahun ini Dadi nggak pulang ya.
Ngapain ya pulang? Nggak boleh mudik.
Biasanya kan rame gitu ya.
Kumpul dengan keluarga setahun sekali.
Silaturahmi dengan saudara-saudara di sana gitu.
Orang tua juga.
lu yang mau kan
Serupa dengan Dadi,
Mudik ke kampung halamannya di Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau.
Adalah momen tahunan yang bisa dinanti.
Pegawai Bank BUMN ini mengadu nasib di Jakarta sejak 4 tahun lalu.
Namun kala pandemi melanda,
Dia memutuskan untuk menangguhkan keinginannya mudik atas pertimbangan kesehatan.
Terlebih saat ini tiga putranya masih kecil.
Meski bisa berkomunikasi lewat video call,
Tetap saja rasanya berbeda.
Ada tradisi Lebaran yang terpaksa ia lewatkan.
Mama papa kondisi gimana? Sehat semua?
Kita tidak bisa merasakan gestur sentuhan.
Kita pengen memeluk orang tua.
Itu yang tidak didapat.
Momen-momen itulah yang bagi seorang anak ya.
Bagi kita seorang anak.
Kepada orang tua.
Semacam kita mericas kembali.
Psikolog Muhammad Iqbal mengungkapkan.
Urgensi mudik bagi perantau yang masih memiliki orang tua.
Yakni merasakan kedekatan dan nostalgia.
Yang tak bisa didapatkan pada momen lain.
Bagi saya mudik itu bukan hanya sekedar hiburan.
Tetapi juga sebuah terapi.
Bagi keluarga-keluarga yang bermasalah.
Yang selama di rumah sibuk dengan gadget.
Lalu mereka road trip naik mobil ke kampung halaman.
Di sana akan ada kelekatan.
Di sana akan terbangun hubungan komunikasi.
Ya, mudik memang bisa menjadi terapi bagi perantau.
Yang menunggu momen Lebaran untuk silaturahmi.
Namun larangan mudik dari pemerintah.
Tentunya mempertimbangkan aspek kesehatan.
Yakni mencegah penyebaran COVID-19.
Tony Satria, Warsa, Jakarta.